Baik, Pak. Kalau begitu saya setuju dengan semua ketentuan dari perusahaan Bapak.
Sebentar, Pak. Semua karena
Bikin hidup gue tambah susah aja. Manasin mulu kerjaannya si Devi.
Ya kali aja Bu Devi bisa dikasih pengertian sama aku.
Terserah kamu lah.
Yang pasti aku udah bener-bener bingung.
Kalau selama masih ada si Ojat, dia akan manasin terus si Devi.
Yang ada dia marah terus kerjaannya. Bondan. Eta si Sarding lila pisan jangan.
Eh, Sardung, dia tuh lagi doa khusyuk biar dapat, biar hasil.
Iya, tapi berdoa teh jangan lama-lama. Kita kan tahu mau makan, lapar ini teh.
Bagaimana ini teh?
Allah mah Maha tahu ya, Bah.
Kelemahannya perut aja dia.
Kamu harus ingat, dia itu sekarang puber yang kasabalas.
Dia teh sekarang teh banyak ngelamun.
Lain loba ngalamun teh kan.
Kaasupan, kagerebeg ngelong ke. Ya, Kumaha?
Jangan begitu atuh Dadang, Dudung.
Kan kata ustadz juga.
Kalau kita berdoa teh ada kemauan, harus khusyuk.
Jadi biar digugu.
Apa Ke heula. Sri.
Assalamualaikum, Broding. Broding lagi sibuk ya?
Eh, Neng, iya, saya lagi sibuk. Sibuk mikirin kamu, Neng.
Ih, Broding mah suka gombal.
Eh, tahu aja saya suka sambal teh.
Hehe. Nanti dulu, Neng. Ada apa? Telepon saya.
Kangen ya sama Brody?
Iya. Tapi kebetulan nih Broding, Sri butuh bantuan Broding.
Tadi kan Broding bilang kan kalau ada apa-apa jangan sungkan-sungkan buat hubungin Broding.
Nah, Sri pengen belanja nih, Broding.
Oh, jadi ketemuan di pasar lagi gitu gimana?
Iya, ketemuan kita berdua. Tapi Broding jemput ya di rumah majikan Sri.
Dari sini baru deh kita ke sana.
Oh, siap siap siap siap siap atuh siap ya.
Oke, terima kasih Broding, hati-hati di jalan.
Dadah Neneng Sri. Aduh, nanti ketemu ya.
Yes. Kumaha daekeun, Sri?
Ya kamu.
Daikin apaan?
Daekeun teh mau enggak dia teh ngejemput kamu ka dieu?
Pepet terus, pepet. Pepet terus.
Segala aya babaturanna nya.
Batu. Babaturanna temen.
Kan benar, terbukti doa yang khusyuk pasti terkabul.
Sebentar. Siapa namanya tadi?
Neneng Sri si Emplok Channel.
Ah, kade bro, takutnya dia tuh namanya Sriono atau Seringgelo.
Bukan, Bah. Ini mah si Emplok Channel.
So tahu emang pernah ngajaran kamu.
Ya saya penasaran awewe teh jiga naon.
Masalahna awewe eta pasti keur nyeri panon, sakit mata.
Wah, ini mah teman saya mah.
Jadi kamu nggak ikut makan nih?
Kita panggil pengkhianat Asdulai.
Dengerin dulu, bukan pengkhianat ya.
Dan nanti juga kalau sudah melihat Neneng Sri mah kenyang saya.
Gitu. Jadi hampura.
Saya ngegas duluan ke sana ya.
Tapi saya masih penasaran.
Si Diding teh pan goreng patut.
Duh, kela.
Mending kena si Sarding daripada kamu.
Naon itu? Senang.
bahkan mending mending nah mana gue nggak tahu
Biarkan teman senang dong.
Wah, tega, kurang kurang goreng patut.
Ini mah gak cocok namanya.
Gak bisa, Mama gak akan pernah biarin papa itu selingkuh dari Mama.
Caranya adalah Mama harus tangkap basah papa.
Belum dikunci.
Yang bisa saya bantu, Ibu?
Ada banget. Tolong bisa.
Iya, ada Ibu di ruangan 506. 506.
10, 5, 03, 04, 09.
Kalau begitu saya setuju dengan semua ketentuan dari perusahaan Bapak.
Mama, sakit tahu.
Nggak sengaja, Pa.
Mama juga sakit.
Lo ngapain sini?
Mama ngapain di sini?
Harusnya mama tuh yang nanya sama papa.
Papa tuh ngapain sih ada di sini segala?
Bawa bawa perempuan lagi.
Ih, papa kok kayak gitu sih?

Papa tega banget sih sama mama.
Papa itu mendadak tuh dingin sekali sama mama.
Oh, kayak gitu papa.
Ternyata gak boleh kayak gitu dong.
Emangnya papa tuh udah gak cinta lagi sama mama?
Bilang dong kalau mau selingkuh.
Jangan di belakang mama.
Ma, Papa nih ke sini mau meeting.
Dan papa bukan berdua sama cewek.
Gak percaya.
Orang mama tadi ngeliat mama.
Masuk nih, gak nyesel nih.
Jadi papa itu gak berduaan sama perempuan itu.
Ya enggak kali.
Ini istrinya Pak Wirawan, Pak.
Terpaksa kami tidak mau.
kerja sama kamu
Kerjasama dengan perusahaan ini.
Kenapa tiba-tiba perjanjian kita dibatalin?
Kita tidak bisa bekerja sama.
Dengan orang yang bermasalah dalam keluarganya.
Kami tidak mau bekerja sama.
Dan orang yang melibatkan urusan rumah tangga.
Dengan urusan pekerjaan.
Itu akan mengganggu konsentrasi Anda dalam pekerjaan.
Dan kami tidak mau rugi besar.
untuk malap excluding or payment